Penyidik Bareskrim Mabes Polri telah menetapkan Doni Salmanan sebagai tersangka.
Dalam kasus tindak pidana penipuan dan tindak pidana pencucian uang platform Quotex.
Sebelum ditetapkan sebagai tersangka, pria yang dikenal dengan sebutan Crazy Rich Bandung ini.
Terlebih dahulu menjalani pemeriksaan selama 13 jam oleh penyidik.
Dia dicecar 90 pertanyaan.
Doni terancam hukuman 20 tahun penjara.
Dengan beberapa pasal secara berlapis, ada Undang-Undang ITE, ada KUHP.
Dan ada Undang-Undang Tindak Pidana Pemberantasan Pencucian Uang atau TPPU.
Doni Salmanan akan langsung ditahan selama 20 hari ke depan.
Menyusul rekannya sesama afiliator Indra Kenz.
Yang telah lebih dahulu mendekam di jeruji besi Bareskrim Mabes Polri.
Keduanya adalah influencer yang mempromosikan binary option.
Indra dengan Binomo, sementara Doni dengan Quotex.
Binary option adalah salah satu instrumen online yang cara kerjanya adalah.
Investor menebak harga suatu aset akan bergerak naik atau turun.
Dalam jangka waktu tertentu yang mirip dengan judi.
Bila anggotanya gagal menebak dengan benar.
Dari masing-masing platform yang dijalani, mereka dapat meraup keuntungan yang sangat besar.
Hal ini dibuktikan dengan aset-aset yang dimiliki oleh Indra dan Doni.
Saat ini polisi telah melakukan penyitaan terhadap sejumlah aset milik Indra Kenz.
Di antaranya adalah mobil Tesla, deposito, mutasi rekening Binomo,
Dan akun YouTube milik Indra Kenz.
Tim Liputan CNN Indonesia.